Tunjangan Hari Raya menjadi unsur penting dalam belanja Lebaran.
Namun pengelolaan THR yang kurang tepat malah akan membuat fungsinya tidak maksimal.
Rahmadian, seorang ibu rumah tangga, tidak berbeda dengan ibu rumah tangga pada umumnya.
Di saat jelang Lebaran ini, Rahma harus mulai membagi pengeluaran untuk berbagai kepentingan.
Salah satunya belanja Lebaran.
Rahma mengakui pengeluaran selama Ramadan bisa meningkat 2 hingga 3 kali lipat.
Dibandingkan bulan-bulan biasanya.
Apalagi ditambah belanja Lebaran.
Ia harus bisa bijak membagi pengeluaran.
Salah satunya adalah dengan membelinya sebelum bulan puasa.
Kalau untuk baju gitu kan kita kan yang udah biasa harus baru.
Tapi awal-awal sebelum puasa sih sebenarnya harus udah beli gitu.
Karena kan harganya tuh lebih murah gitu.
Tunjangan hari raya menjadi salah satu unsur dalam belanja Lebaran.
Namun pengelolaan THR yang kurang tepat.
Membuat fungsinya kurang maksimal.
Tradisi serba baru menjadi salah satu penyebab meningkatnya pola konsumsi masyarakat jelang Lebaran.
Perencana keuangan Vanaya Institute Sony Bessofian mengatakan.
Untuk mengantisipasinya, dalam pengelolaan keuangan kita harus memiliki skala prioritas.
Yang nomor satu yang harus dikeluarkan kalau kita terima income.
Nomor satu yang kita keluarkan adalah kewajiban-kewajiban kita dulu.
Kewajiban-kewajiban hutang dan segala macam.
Kalau ada sedekah yang sudah diniatkan, keluarkan.
Zakat, infak, sodakoh, keluarkan.
Utang, cicilan, kewajiban tunaikan segera.
Nggak boleh nggak ditunaikan itu.
Setelah itu dikeluarkan, baru coba usahakan penuhi kebutuhan dasar.
Kembali ke definisi belanja tadi ya.
Kebutuhan dasar, setelah kebutuhan dasar terpenuhi, masih ada sisa nih.
Jangan spending dulu nih, ya.
Jangan spending dulu.
Investasi udah dapat, target investasi udah dapat, baru.
Kebutuhan sekunder, tersier baru keluarkan. Insya Allah.
Sony menambahkan pentingnya investasi seperti membeli emas.
Properti sebagai bagian yang penting dalam pengelolaan keuangan keluarga.